Jadi saya jadi ingat ketika menjadi selaku mandataris MPR terakhir.
Saya menerima penugasan untuk memisahkan TNI dan Polri.
Pada waktu itu, suasana kebatinan saat itu berangkat dari kenyataan.
Bagaimana namanya waktu itu Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Selama Orde Baru digunakan sebagai mesin politik melalui fungsi sosial politiknya.
Pemisahan ini jangan lupa loh, ini keputusan MPR loh, tab MPR-nya ada.
Dilakukan sebagai kehendak rakyat.
Dalam proses itu saya berharap agar TNI dan Polri dapat belajar dari para seniornya.
Jadi bukan mau sombong, mau keren. Saya ini memang benar anak presiden.
Jadi saya kenal Pak Jenderal Sudirman. Beliau orangnya sederhana banget, pakai apa, peci.
Padahal beliau kan sebenarnya guru loh, guru loh.
Diangkat oleh Bung Karno pada waktu itu menjadi Panglima Besar Jenderal Sudirman.
Ada namanya Pak Urip Sumoharjo, Pak Gatot Subroto, dan lain-lain.
Tujuh pahlawan revolusi, begitu loh.
Menurut saya mereka orang yang punya karakter.
Jadi saya kan suka lihat gitu.
Apa ya yang setelah merdeka ini yang namanya TNI dan lain sebagainya.
Makanya tadi ada Pak Andika.
Ya nanti dah kita ngomong.
Ada sumber keteladanan dari Pak Jenderal Hoegeng.
Pak Hoegeng itu hidupnya sederhana, dia sahabat saya.
Sekarang ganti nama, dulu apa ya namanya?
Saya sering ke rumahnya karena apa? Putrinya sahabat saya.
Jadi senang ngobrol dan lain sebagainya.
Terus kenal sama ibunya, beliau senangnya kan nyanyi Hawaiian.
Terus sangat-sangat menurut saya, kapan polisi bisa seperti Pak Hoegeng lagi ya?
Nah, yang saya kaget adalah ketika beliau meninggal.
Jadi dengar dari putrinya, mereka pindah ke daerah selatan ya.
Itu rumahnya itu rupanya masih milik polisi tadinya.
Rumahnya loh yang di Jalan Madura itu.
Waktu saya tinggal di rumah ibu saya, itu di Kebayoran, Jalan Sriwijaya.